Yakni Desa Kandang Tepus, Kandangan, dan Bruno, Kecamatan Senduro. Beragam unit usaha dilakukan koperasi yang berada di lereng Gunung Semeru ini, yakni peternakan sapi perah, simpan pinjam, serta pengolahan pakan ternak.
Koperasi ini memiliki 700 orang peternak sapi perah dengan 3.073 ekor sapi perah.
Produksi susu sapi mencapai 14.355 liter per hari.
Dari usaha sapi perah ini, KUD Tani Makmur memberikan sisa hasil usaha sebesar 800 juta rupiah kepada anggota.
usaha sawi perah ini dimulai sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dengan 1.200 ekor sapi.
Namun kini terus berkembang hingga anggota koperasi memiliki lebih dari 3.000 ekor sapi perah.
Ini anggota kita 5.000.
Karena 5.000 terkait dengan program KUD Mandiri.
Dan kita ada beberapa usaha ya, ada beberapa usaha termasuk peternakan, simpan pinjam, pertanian, dan pengelolaan proses pakan.
Anggota yang aktif yang menyetorkan produksi.
Susunya ke KUD sekarang berjumlah 700.
Kalau untuk pendapatan KUD memang bagus, Mas.
Apa yang jenengan kita lihat termasuk kalau KUD ada SHU yang dibagikan.
Biasanya kalau kita habis RAT kemarin itu kita bagikan kepada anggota per liter itu Rp100.
Total kemarin dengan jumlah susu yang kurang lebih 14 ton itu 800 juta.
Itu yang untuk khusus ke peternakan.
Para anggota koperasi mengaku keberadaan KUD Tani Makmur ini memberikan kesejahteraan bagi anggota.
Pasalnya, koperasi memfasilitasi penjualan susu sapi bagi anggotanya.
Ahmad Siono mengaku bisa mendapatkan pendapatan per bulan sebesar 19 juta rupiah dari penjualan susu sapi di kandang yang berisi 10 ekor sapi perah.
Ia bisa mendapatkan 85 hingga 90 liter susu sapi setiap harinya dengan harga jual susu sapi segar sebesar.

Kalau yang kita rasakan selama ini ya pelayanan itu lumayan bagus.
Terus dari sisi perhatian dari pelayanan kesehatan, terus masalah fasilitas itu pun ada juga.
Nanti apa yang kita dibutuhkan itu pun berusaha untuk melayani.
Kalau kita total keseluruhan kotor itu bisa mencapai 19.

Selain itu, sejumlah kebutuhan peternak sapi juga difasilitasi oleh KUD Tani Makmur seperti pakan ternak, layanan kesehatan ternak sapi, dan peralatan perah susu. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.